Perda 7 tahun 2017 Kota Bekasi yang merupakan turunan dari
Perda ini mengatur hanya 5 ruas jalan di Kota Bekasi.
Dipasang reklame rokok. 5 jalan tersebut merupakan jalan nasional. Berdasarkan Perda nomor 17 tahun 2017 itu, memang ada beberapa titik, ada beberapa lokasi yang tidak diperbolehkan khusus iklan yang berkonten dengan rokok, Bu. Iya. Kalau tidak salah itu di jalan-jalan nasional. Itu disebut seperti di Jalan Jenderal Ahmad Yani, di Jalan Sudirman, di Jalan Haji Juanda, di Jalan Cut Mutia, dan di Jalan Sultan Agung. Lokasi tersebut yang tidak diperbolehkan iklan dengan konten rokok. Kategori jalan utama memang tidak diatur jelas dalam PP nomor 34 tahun 2006 tentang jalan, sehingga jalan utama dalam PP 109 tahun 2012 dapat memiliki arti luas. Masing
Masing pemerintah daerah pun dapat menentukan kategori jalan utama tersebut. Berbeda dari Kota Bekasi, di DKI Jakarta bentuk reklame rokok justru ditemukan di warung-warung kecil. Beberapa warung dengan spanduk rokok bahkan terletak tepat di depan sekolah.
Pemilik warung yang kami temui mengaku.
Mendapat imbalan untuk memasang spanduk dan stiker iklan rokok di tokonya.
Imbalan diberikan oleh perusahaan rokok dengan besaran berbeda.
Katanya dalam 3 bulan itu berapa gitu.
Tapi saya kebagian yang satu bulannya.
Itu berupa produk 50, 50-nya berupa duit.
Jakarta sudah memiliki peraturan gubernur nomor 1 tahun 2015.
Yang melarang seluruh iklan rokok dan produk tembakau.
Dipajang pada media luar ruang di seluruh wilayah DKI.
Namun ternyata spanduk rokok masih ditemukan.
Sayangnya tidak ada satupun dari pihak pemerintah DKI Jakarta.
Yang dapat memberikan tanggapan terkait pemasangan reklame di warung kelontong.
Rancunya aturan iklan media luar ruang dalam PP nomor 109 tahun 2020.
Tentang pemasangan iklan rokok.
Menyebabkan iklan rokok media luar ruang masih mudah ditemukan di mana saja.
Terkait hal ini, PLT Dirjen Kesehatan Masyarakat Kartini Rustandi mengatakan
Kemenkes mendukung rencana revisi PP 109 tahun 2020.
Tentang zat adiktif tembakau.
Karena saat ini kita tahu rasa keingintahuan anak-anak itu tinggi.
Kalau anak-anak kecil ya, diberi tantangan.
Rokok ini masih menjadi kebiasaan dan norma sosial.
Yang dianggap tradisional kita masih ada.
Komitmen pemerintah pusat dan daerah menjadi hal yang penting dalam pengaturan reklame rokok.
Terutama media luar ruang.
Pengaturan itu tujuannya harus jelas.
Yaitu untuk mencegah semakin banyaknya perokok usia dini.
Gita Miningrum, Nugra Endrianto, Jakarta.